Mas, kamu pergi dari rumah bawa anak umur 5 tahun sama perut sebesar kayak begini. Kalau ada apa-apa di jalan gimana? Lain kali.
ya udah aku ganti baju dulu ya
Juga keluarga aku. Ya udah, aku ganti baju dulu ya. Mama juga ya. Duh, aku nggak bisa konsentrasi.
Aku kepikiran Tante Mayang terus.
Tapi Mas Randy ngelarang aku buat cerita ke siapa-siapa.
Tapi aku gak mungkin diem.
Antar istri kerja udah.
Sekarang ke mana ya?
Ke bengkel deh.
Ngecek anak buah.
Kak, lagi sibuk gak?
Aku ada yang mau aku omongin.
Kamu berantem sama Randy?
Udah, intinya bisa ketemu atau enggak?
Mau ketemu di mana?
Ketemu di coffee shop deket kantor aku aja ya.
Ada namanya Urban Coffee.
20 menit kakak sampai di sana.
Daripada gue mati gaya di sini.
Mending gue olahraga.
Makan siang gua kali ya.
Tapi kan belum jam 12.
Ya udah deh.
Kaget ya, kenapa Jess bisa tahu?
Bang Iqbal tenang aja.
Jessy bakal diem diem kok.
Gak akan kasih tau siapa-siapa kalau Bang Iqbal di sini.
mau tolongin jess nggak
mau tolongin jess nggak
Iya, jadi Bang Iqbal tolong dong pesenin taksi online buat Jess.
Tapi seolah tuh Bang Iqbal yang mau pergi ya.
Tapi sebentar aja Jess yang pergi ya.
Ntar Bang Iqbal bisa dimarahin sama bapak kamu.
Enggak akan dimarahin sama papa.
Papa nggak tahu. Ya.
Jess gak akan ngomong kok sama papa beneran.
Emangnya mau ke mana sih?
Mau ketemu Adi.
Ya bukan lah.
Bukan kok, Bang.
Ayolah, tolongin Jess.
Please ya, tolongin aku ya.
Kita ke mall dulu yuk, sebentar.
Nanti aku dimarahin sama papa kamu.
Bang Iqbal, Papa nggak tahu.
Papa kan lagi sibuk kerja.
Ke mall dulu.
Ya udah, oke.
Mana bisa gue menolak permintaan lu, Jess.
Mama sama papa sama mama mau ke mana?
Mama, papa sama oma ada urusan dulu sebentar.
Mau keluar dulu ya.
Papa gak sibuk kan?
Oma juga nggak sakit kan?
Tapi kok aku nggak diajak?
Kemarin itu aku sama mama.
Seru loh, Ma.
Tapi aku lebih senang pulang ke rumah.
Soalnya bisa ketemu papa.
Iya, Oma juga senengnya.
Rena di rumah aja ya, adventure sama.

Mama, Papa, Oma pergi dulu ya.
Kamu sama Ncus.
Mir jagain Rena.
sayangnya ada oma
Oke.
Alhamdulillah, sekarang Pak Al dan Bu Andin keluar rumahnya bareng-bareng, nggak bisa-bisa lagi.
Betul kata si Boim. Terima kasih Bu Andin udah pulang.
Jadi kita nggak perlu lagi ngeliat Pak Bos galau tengah malam.
Galau tengah malam.
Sekali lagi ngomong kayak gitu, gaji sebulan depan saya potong.
Omongan gue yang barusan lupakan saja, anggap aja angin lalu.
Iya, Bu Andin. Kalau omongan Boim, anggap aja angin sepoi-sepoi.
Buset dah. Udah deh, buka gerbang.
Kamu gak boleh kayak gitu, Al. Gak boleh kayak gitu.
Aku juga bercanda, Mi.
Emang kamu galau, Mas, tengah malam? Enggak.
Cuman itu apa?
Saya cemas, nggak galau.
Emang kamu cemas sama aku?
Kamu pergi dari rumah bawa anak umur 5 tahun sama perut sebesar kayak begini.
Kalau ada apa-apa di jalan gimana?
Lain kali kalau kamu marah, itu luapin aja sama saya, marah sama saya, bentak saya, pukul saya kalau perlu.
Yang penting marah kamu tuh reda.
Saya nggak bisa tenang kalau kamu tuh nggak ada dalam pengawasan saya.
Makanya lain kali tuh jangan pergi-pergi kayak gitu ya.
Jangan sampai kita telat ketemu Jessica nanti.